Saat membacakan nota pembelaan, terdakwa Kuat Ma'ruf menegaskan dirinya bukan orang yang sadis.
Yang tega membunuh seseorang, apalagi orang yang dikenalnya.
Saya aku yang mulia, saya ini bodoh.
Saya dengan mudah dimanfaatkan oleh penyidik untuk mengikuti sebagian BAP dari Richard.
Saya merasa bingung dan tidak mengerti dengan semua proses persidangan yang sedang berjalan.
Tetapi saya tetap berusaha untuk menjalankan proses persidangan.
Sebagaimana seharusnya, walaupun saat ini saya tidak tahu salah saya apa dan saya tidak mengerti kenapa saya dituduh ikut dalam perencanaan pembunuhan almarhum Yosua.
Demi Allah, saya bukan orang sadis, tega dan
Tidak punya hati untuk ikut membunuh orang, apalagi orang yang saya kenal baik dan pernah menolong saya.
Sebelum saya akhiri, saya mohon maaf sebelumnya yang mulia, saya ingin mengutip ayat Al-Quran sesuai dengan agama saya, agama Islam.
Surah Ar-Rahman ayat 9. Wa aqimul wazna bil qisti.
Semoga majelis hakim yang terhormat dapat berlaku dengan seadil-adilnya.
Karena yang saya pahami majelis hakim yang mulia adalah wakil Tuhan di dunia ini.
Dalam memutuskan perkara akan mempengaruhi hidup seseorang.
Terima kasih yang mulia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.